Seorang wisudawan yang berusia 83 tahun. Bapak Ibu hadirin yang kami muliakan, tentunya ini merupakan inspirasi bagi kita semua.
Meski harus dipapah, Laode Muhammad Sidik, 85 tahun,
Melangkah dengan kepala tegak saat namanya dipanggil.
Untuk menjalani proses wisuda di Universitas Muhammadiyah Buton.
Sabtu 16 November 2019 lalu.
Laode Muhammad Sidik lulus dengan telah menyelesaikan skripsi.
Yang berjudul Mengkaji Kesusatraan Puisi Buton dalam Khasanah Budaya Buton.
Meski menempuh studi selama 7 tahun,
Kakek dengan 15 cucu ini mampu menyelesaikan pendidikan strata satunya.
Dengan indeks prestasi kumulatif 3,5 dan predikat cukup memuaskan.
Kini Laode Muhammad Sidik berhak atas gelar Sarjana Sastra Indonesia.
Gelar tersebut ia persembahkan untuk 9 anak dan 15 cucunya.
Motivasi daripada anak-anak saya.
Terutama anak saya yang pertama yang almarhum itu.
Jangan berhenti hanya di diplomatik.
Itu katanya Pak, kita saja anak-anaknya sudah sarjana.
Namun sang kakek belum berpuas diri dengan gelar sarjana strata 1.
Ia masih berkeinginan menempuh pendidikan strata 2 untuk meraih gelar master.
Mengikuti jejak bapak, jejak kakeknya toh.
Jadi semua itu di keluarga inginkan.
Harus sarjana, itu motivasinya.
Terutama untuk anak-anak saya semua harus ikut jejak dia punya kakek.
Laode telah memberi inspirasi sekaligus membuktikan bahwa usia bukanlah penghalang seseorang untuk menempuh pendidikan.
Zainal Ishak, Bau Bau, Sulawesi Tenggara.